ribu lebih warganya yang terjangkit virus covid sembilan belas
Lebih warganya yang terjangkit virus COVID-19. Arpandi, Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.